Ratusan orang dari sejumlah daerah tumpah ruah di kawasan Dukuh Atas Sudirman, Jakarta Pusat pada Sabtu malam.
Mereka datang untuk menyaksikan fenomena Citayam Fashion Week yang masih saja ramai diperbincangkan.
Kendati ramai dikunjungi, warga hanya bisa berkumpul di pinggir trotoar jalan lantaran zebra cross kini dijaga ketat oleh aparat kepolisian.
Betul sekali, untuk zebra cross atau penyeberangan tidak diperbolehkan lagi digunakan untuk kegiatan fashion show.
Kegiatan dilaksanakan di depan Hotel All Season atau di depan Janji Jiwa, ada trotoar.
Meski menyadari fungsi zebra cross untuk menyeberang jalan, seorang warga menyayangkan ditutupnya zebra cross yang biasa digunakan untuk kegiatan fashion show tersebut.
Sejak viral, Pemprov DKI kini membuka wacana agar Citayam Fashion Week sebaiknya digelar kala Car Free Day.
Jadi kalau di CEP dilaksanakan di hari Minggu pagi itu bagus.
Saya juga termasuk pernah mengusulkan hari Minggu pagi Car Free Day itu juga bisa dimanfaatkan untuk CFW, juga bagus.
Itu kan lebih luas itu dari ujung Tamrin ke ujung Sudirman.
Jalannya, silakan.
Ikon CFW JJ Slebew menyetujui hal tersebut.
Namun ia berpesan agar perubahan tersebut tidak mengurangi ekspresi muda-mudi di CFW.

Sendiri sih setuju dengan kebijakan pemerintah, tapi semoga tidak menghambat kreativitas yang ada di teman-teman Citayam Fashion Week di sini.
Masyarakat kini pro dan kontra terhadap wacana CFW di kala Car Free Day.
Pihak yang menyetujui berpendapat CFW membuat jalanan macet.
Namun bagi yang kontra menilai CFW hanya di hari Minggu kala Car Free Day tidak cukup untuk menampung ekspresi diri.
Sepanjang tidak dilarang sama sekali ya menurut saya sih.
Sepanjang tidak melarang untuk ruang ekspresinya ditutup sama sekali sih, menurut saya sih nggak masalah.
Saya kurang setuju ya, karena ketika digelar di hari yang cuma satu hari doang, tidak akan puas teman-teman di sini untuk berekspresi.
Termasuk bagaimana dia melakukan fashion kayak gitu lah.
Karena di sini tiap hari mereka bisa berekspresi lah, minimal ya nggak terbatas waktu.
Kampanye kebersihan juga digaungkan oleh berbagai pihak agar kawasan ini terjaga kerapihannya.
Tim Liputan CNN Indonesia.